Jelang pelarangan mudik yang akan dilakukan pada 6 hingga 17 Mei 2021.
Pengetatan terminal di wilayah Jakarta mulai dilakukan.
Salah satunya di Terminal Pulo Gebang, Jakarta Timur.
Dirjen Perhubungan Darat Budi Setiadi bersama Kepala Korps Lalu Lintas Polri.
Irjen Polisi Istiono melakukan pengecekan protokol kesehatan.
Jelang peniadaan mudik di Terminal Pulo Gebang pada Selasa siang.
Menurut Kakor Lantas Polri, Irjen Polisi Istiono,
Persyaratan administrasi dijalankan secara ketat.
Namun jika calon penumpang belum memenuhi syarat administrasi,
Maka masyarakat tidak diperbolehkan untuk memasuki area Terminal Pulo Gebang.
Sementara itu, Dirjen Perhubungan Darat Budi Setiadi menyatakan
Ada 3.000 bus beroperasi selama peniadaan mudik di Indonesia.
Di DKI Jakarta sendiri hanya dua terminal, yaitu Pulau Gebang dan Kalideres.
Yang buka selama peniadaan mudik.
Nantinya bus-bus tersebut diberikan stiker khusus yang diperbolehkan beroperasi.
Dengan membawa penumpang yang dikecualikan.
Seperti perjalanan dinas.
ASN, TNI, Polri, pegawai swasta dengan dilengkapi surat tugas.
Hingga kunjungan duka anggota keluarga yang meninggal dunia.
asm tni polri pegawai swasta dengan dilengkapi surat tugas
hingga kunjungan duka anggota keluarga yang meninggal dunia